Nah, ini tiketnya. Oh, ini tiketnya. Terus ke mana nih? Ini langsung ke belakang, ngawinin kambingnya di
Sana. Oh, ke belakang ya? Ah, Ah, langsung aja. Oh, jadi langsung aja nih? Ngisi ya? Iya ya, Bang. Nah. Astagfirullahaladzim. Juga apa?
Nganter saya. Nganter ke mana? Ya ke sini.
Kalau begitu saya permisi, Bu. Mari, Bu.
Nah, nyak demen ya kalau ayah dicampurin sama orang-orang begitu.
Hah? Ya, Mat. Bukan kemauannya. Lu dibatar sini. Babe lu tuh. Ah, babe sih.
Kamu kok nggak sekolah? Ayo, bolos toh?
Enggak, emang di
Buren, gurunya rapat. Alah, rapat, rapat.
Apa? Mana Sidik tahu disuruh pulang ya.
Sidi pulang. Bocah kok megelke.
Tenan. Anu, kamu kok bantuin di sini terus?
Apa nanti nggak dicari emakmu? Kan Siti.
Dikasih duit. Nah, gantinya.

Bang Mamat itu nggak begitu tujuannya.
Maksudnya cuma mau nolong Sidik.
Orang Sidik udah janji.
Janji mesti ditepatin.
Emak bilang janji itu utang.
Ada lagi jahit baju pesanan orang.
Bang Mamat di rumah sakit mana sih?
Siti pengen besuk.
Jauh banget, Dik.
Mas Polo juga nggak tahu kok.
Nanti aja tanya sama Mbak Halimah.
tidak tidak tidak
Awas ya, Tik.
Apa tempatnya di sini?
Iya, betul, Bang.
Apa sudah tahu syaratnya?
Syaratnya apa, Bang?
Bayar dulu di sini.
Bayarnya berapa sih? 10.
Kok mahal sih?
Beken juga kambing mahal kok, Bang.
Nanti keturunannya juga mahal-mahal.
Malah kadang-kadang anaknya kembar empat loh, Bang.
Aduh, kurangin deh 5.000 aja deh.
Ya kalau emang ragu-ragu jangan.
Atau kalau nggak percaya tanya sama semua yang sudah ngawinin ke sini.
Oh, hasilnya hebat.
Namanya juga kambing beken.
Sudah beken dan terkenal di mana-mana.
Udah deh.
oh ini rp sepuluh
Terima kasih loh, Bang.
Siti pulang dulu ya.
Terima kasih loh, Dik.
Salam sama emak ya, Dik.
Sebentar loh, Mas.
Jadi lu dikawinin lo.
Lah, ini tiketnya.
Terus ke mana nih?
Ke belakang.
Ah. Jadi.
Iya.
Selamat siang, Bang.
Siang.
Ini, Bang.
selamat siang bang
selamat siang bang
Kawinin kambing.
Ini tiketnya, Bang.
selamat siang bang
Ongkosnya?
Udah.
selamat siang bang
selamat siang bang
Kios kembang.
selamat siang bang
Loh.
selamat siang bang
selamat siang bang
Bang.
Si Beken lagi kurang sehat, kurang fit.
Wah, jangan gitu dong, Bang.
Ayah kan udah bayar. Lagian kalau saya bolak-balik nggak ada waktu.
Ya kalau saya sih bisa aja, tapi lihat sendiri no si Beken.
Wah, jangan deh, nggak bisa.
Si Beken nggak bisa dipaksa, ntar bisa gempor dia.
Kalau begini bagaimana dong nih urusannya nih?
Brengsek nih, urusan jadi belibet.
Tidak semua laki-laki bersalah padamu.
Tidak ada yang mau nyontoh.
Katanya si Beken lagi kurang fit.
Mana mungkin wong beken itu setiap hari dikasih telur, dikasih madu kok nggak fit.
Langsung moncos ki ora karo-karoan kok bocah iki.
Sak kepenake sendiri kok.
Orang sudah bayar kambingnya malah nggak mbok kawinin.
Lu kawinin aja sendiri no si Beken.
Udah tahu si Beken lagi sakit.
Tapi aku udah terima uangnya.
Nanti kita dituntut loh, Cos.
Lo yang dituntut.
Ah, parah juga lo.
Ada uang 2.000, Bang.
Uang 2.000.
Ini buat apaan lagi nih?
Buat uang rumput, Bang.
Buat dia tuh, si Moncos.
Wah, pakai dua termos segala.
Kagak bisa begitu dong.
Kayak abang nggak tahu aja.
Buat uang pelicin.
Apaan ini lo?
Lo apa-apaan sih begini caranya lo?
Yang suka pengaruhin gue.
Nanti kalau dilihat orang bagaimana nih?
Udah terima aja.
Cuma 2.000.
Bang, ini mah abang aja.
Kalau nggak sama abang sih.
Saya nggak bakalan mau bener, Bang.
Dari tadi gue nungguin.
Ayo Ken, lo dinas nih Ken.
Lo kasih dia keturunan.
Lo jangan bikin malu gue.
Tiap hari lu kasih telur sama madu.
Tuh, Ken, cakep kan?
Aduh, itu duduk gue.
Ya dah, gua liatin aja deh.
Ya. Ya, lu diem kan?
Dia diem aja.
Nah, tuh lihat samping lu.
Nah, itu kan.
Ya, kenapa lo tanduk kan?